Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi resmi menyandang status tersangka KPK.
Dalam kasus dugaan suap hibah KONI sebesar 26,5 miliar rupiah.
Dana yang diduga dikorupsi Imam berjumlah lebih besar.
Dari seluruh harta kekayaan milik Imam yang berjumlah 22 miliar.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus suap dana hibah dari pemerintah untuk KONI tahun anggaran 2018.
Imam Nahrawi diduga menerima uang senilai sekitar 26,5 miliar rupiah.
Untuk memuluskan pengurusan proposal hibah yang diajukan KONI kepada Kemenpora.
Pada tahun anggaran 2018.
Parahnya, dana yang diduga dikorupsi Imam berjumlah lebih besar.
Dari seluruh harta kekayaan milik Imam yang berjumlah 22,6 miliar rupiah.
Ditemui di kediamannya di Kompleks Widya Chandra Rabu malam,
Imam menampik semua hal yang disangkakan terhadap dirinya.
Dan tentu pada saatnya itu harus kita buktikan bersama-sama.
Karena saya tidak seperti yang dituduhkan.
Dan kita akan mengikuti nanti seperti apa proses yang ada di pengadilan.
Di balik status sebagai tersangka Komisi Pemberantasan Korupsi,
Imam juga sempat memiliki sejumlah prestasi sekaligus kegagalan sebagai Menpora.
Di era Menpora Imam Nahrawi, Indonesia sukses menyelenggarakan hajatan Asian Games.
Diawali dengan upacara pembukaan yang spektakuler.
Kontingen Indonesia juga berhasil finish di posisi keempat.
Sepanjang sejarah, Indonesia tak pernah meraih kesuksesan sebesar ini.
Menpora Imam juga memprakarsai sejarah besar dalam hal penghargaan terhadap olahragawan.
Yaitu pemberian bonus terbesar sepanjang sejarah.
Miliaran rupiah digelontorkan bagi olahragawan berprestasi.
Namun Menpora Imam juga sempat dianggap gagal saat Indonesia meraih hasil buruk di SEA Games 2015 dan 2017. Bahkan di SEA Games tahun 2017 Indonesia hanya meraih 38 medali emas dan menjadi yang terburuk sejak SEA Games 1977. Tim Liputan CNN Indonesia. Menanggapi penetapan Imam Nahrawi sebagai tersangka oleh KPK atas kasus dugaan suap pemberian dana hibah KONI, pihak keluarga
menpora imam juga sempat dianggap gagal saat indonesia meraih hasil buruk di sea games dua ribu lima belas dan dua ribu tujuh belas

dan menjadi yang terburuk sejak sea games seribu sembilan ratus tujuh puluh tujuh
Surat pemberitahuan dimulainya penyidikan kepada pihak Imam Nahrawi sejak beberapa minggu yang lalu. Laode juga menegaskan tidak ada.
ini kan bagian dari diskresi instansi yaitu kementerian dan lembaga itu
Menjadi tersangka korupsi. Apakah benar Kemenpora memiliki banyak celah dalam hal anggaran yang memudahkan penyelewengan atau justru pengawasan di Kemenpora lah yang sangat lemah? Kita akan diskusikan malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio. Sebelah kiri saya sudah ada Mbak Almas Sjafrina, peneliti dari Indonesia Corruption Watch atau ICW. Selamat malam, Mbak Almas. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari di Layar Demokrasi dan juga sudah ada Mbak Yeni Sucipto, pemerhati anggaran dari Universitas Indonesia. Mbak Yeni, selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Kita bicara soal kasus korupsi yang kita tahu sudah melibatkan Menpora ya, Imam Nahrawi yang sudah mundur juga sebetulnya. Ini terkait dengan dana hibah sebetulnya.

Dari diskresi instansi, yaitu kementerian dan lembaga itu. Nah, diberikan ruang atau kewenangan yang lebih buat kementerian ketika ada instansi atau lembaga yang meminta hibah itu membuat proposal, apakah diberikan seberapa besar itu adalah terserah. Dalam hal ini KONI begitu ya? Ya, dalam hal ini adalah KONI. Nah, proses ini kan bicaranya adalah proses politik.
Proses politik antara ya kan KONI dengan Kementerian apa namanya Kemenpora ini kan mesti di belakang meja.
Karena kan bicaranya bahwa hibah ini kan tidak terencana.
Tidak kemudian sampai sejauh mana kemudian diukur sampai outcome-nya, kan tidak. Ya kan?
Karena langsung ya bentuknya adalah langsung transfer ke KONI.
Dan kemudian transaksinya.
Itu yang kemudian bisa dilakukan oleh pejabat-pejabat yang ditunjuk di dalam kementerian.
Dan itulah fee-nya tadi itu ya.
Fee dari kemudian diskresi memberikan dana hibah itu mungkin celahnya di situ ya?
Tapi yang perlu dipahami, tidak ada aturan yang kemudian memunculkan adanya fee.
Fee ini muncul di karena ya.
Ini kan karena ilegal.
Pembicaraan di bawah meja tadi itu.
Di bawah meja karena apa?
Karena dana hibah ini adalah diskresi, itulah yang mau kemudian menjadikan.
Peluang para elit untuk memainkan ini.
Ya kan dulunya kan saya selalu apa ya, selalu menolak mengenai persoalan hibah.
Kenapa kemudian tidak dilekatkan pada program kerja?
Ya kan, outcome-nya, outputnya jelas, outcome-nya jelas.
Sehingga itu tidak dimainkan oleh para elit di setiap ini.
Bahwa kemudian misalnya di instansi ada dana hibah itu kenapa mbak?
Ini? Karena mata
Kebijakan atau memang mata anggarannya sendiri.
Dana hibah ini dihilangkan dari semua kementerian juga harus kemudian mereform mata anggarannya.
Di sini yang mereform mata anggaran itu adalah Kementerian Keuangan.
Jangan lagi ada hibah.
Saya pikir hibah hibah yang ada di kementerian lembaga juga kemudian harus ada mekanisme pengelolaan yang jelas.
Karena kalau kita tahu ya pengelolaan mengenai dana hibah ini cukup rendah sistem transparansi dan akuntabilitasnya.
Tidak ada. Tidak akan.
Table ya berarti.
Ini yang kemudian yang harus difikirkan agar tidak terjadi hal hal seperti ini.
Mbak Almas, artinya memang di Kemenpora sendiri.
Kita bicara Kemenpora dulu deh kalau begitu ya.
Ada banyak sekali celah ya untuk dilakukannya praktek praktek korupsi.
Atau justru memang pengawasannya yang memang sangat lemah di kementerian ini atau bagaimana?
Catatan dari ICW.
Kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, kita masih membahas soal kasus korupsi di Kemenpora. Sekali lagi tentu.
kami akan segera kembali sesaat lain
Kemudian kalau dikalkulasikan oleh KPK sekitar 20 miliar lebih begitu yang diduga masuk ke kantong Imam Nahrawi.
Artinya memang di Kemenpora sendiri potensi celah untuk bancakan dana dana ini cukup banyak atau bagaimana?
Dari catatan dari ICW, Mbak.
Sebenarnya tidak hanya di Kemenpora ya.
Kalau kita berbicara soal potensi hibah dan bansos misalnya.
Potensi untuk disalahgunakan ya.
Tidak hanya di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Tapi di setiap kementerian, bahkan di pemerintah daerah.
Dan sebenarnya ini kan bukan kasus pertama.
Di mana dana hibah itu dikorupsi atau diselewengkan.
Sudah ada banyak kasus-kasus sebelumnya.
Bahkan untuk hibah terkait KONI juga ini bukan yang pertama.
Di daerah misalnya di Kabupaten Donggala itu sudah pernah.
Kemudian di Bantul itu juga pernah.
Angkanya juga fantastis di atas 12 miliar begitu ya.
Dan saya yakin juga di tingkat kementerian yang lain.
Tingkat kerawanan atau tingkat potensi bahwa dana hibah ini sama saja.
Rawan untuk disalahgunakan.
Rawan menjadi bancakan gitu ya.
Tadi Mbak Yeni sebenarnya sudah membahas ya.
Pertama memang di sini kan ada diskresi dari kementerian itu sendiri.
Di mana menteri pemohon atau orang yang ingin.
Atau pihak yang ingin mengajukan hibah itu mengirimkan proposal.
Dan kemudian dicek.
Diskresinya di situ kuat.
Kemudian yang kedua, kalau kita bicara soal akuntabilitas dan transparansinya.
Memang di pos anggaran hibah ini sangat kurang.
Jadi kalaupun nanti hibah akan
Pos anggaran hibah tetap dipertahankan di anggaran kita ke depannya.
Ya seharusnya ada perencanaan.
Ada mekanisme pertanggungjawaban dan transparansi yang lebih jelas.
Ya, agar kemudian dana hibah tidak selalu rawan untuk kemudian dikorupsi oleh pihak-pihak tertentu ini.
Agar kemudian lebih transparan.
Begitu tadi yang Mbak ini katakan soal dana dana hibah ini.
Selain dana hibah.
Misalnya contohnya di Kemenpora sendiri?
Potensi-potensi penyelewengan apa yang kemudian bisa juga digunakan dana-dana ataupun anggaran-anggaran yang ada di dalam tubuh Kemenpora?
Kalau di kementerian saya rasa kurang lebih sama ya.
Kecuali misalnya soal korupsi di sektor penerimaan negara.
Kalau di kementerian-kementerian kan secara umum soal pengadaan barang dan
Biasanya kan itu paling banyak ya.
Pangandaran juga Pangandaran bareng.
KPK sendiri kan sudah pernah merilis ya bahwa 80%, lebih dari 80% dari kasus yang mereka tangani itu terkait dengan pengadaan barang dan jasa.
Nah, kalau Kemenpora
Ya, Kemenpora pun kasus korupsi menteri yang sebelumnya juga terkait dengan waktu itu proses proyek Hambalang ya.
Jadi titik rawannya sebenarnya sama dengan kementerian yang lain.
Hanya berbedanya di sektor-sektor yang khusus saja gitu ya.
Termasuk kalau kita bicara dana bansos dan hibah tidak hanya di Kemenpora tapi juga di kementerian-kementerian lain.
Mungkin ini karena pertama ini kan pengembangan ada OTT.
Ya di Desember 2018, kemudian ada pengembangan kasus.
Di situ ada fakta-fakta persidangan yang terungkap di tersangka atau terdakwa yang sudah divonis.
Di mana disebutkan memang ada peran dari, diduga ada peran dari menterinya ini.
Ini seperti anak tangga sebetulnya ya.
Dari misalnya sekjen, staff, kemudian asisten, baru akhirnya puncaknya diduga.
Jadi agak aneh juga begitu ya kalau disebut politis.
Anda tidak melihat ini ada unsur politiknya?
Iya, kalau dilihat dari, kalau dianggap politis karena momentumnya.
Ya, seperti yang dijelaskan oleh KPK, KPK sendiri sudah mengirimkan SPDP sudah sejak berminggu-minggu yang lalu.
Bukan karena ini injury time-nya KPK begitu?
bukan karena injury time
Mungkin kalau injury time KPK bisa ditetapkan dari kemarin-kemarin gitu ya.
Kemudian dari sisi kasusnya sendiri, ini kan pengembangan kasus gitu ya.
Ada fakta persidangan, kemudian KPK melakukan penyelidikan dan di situ diduga ada keterlibatan dari.
Silakan Mbak Yeni, ada tambahan bagaimana?
Kalau melihat aktor-aktornya ya.
Saya pikir bahwa apa yang dilakukan di Kemenpora ini adalah korupsi by design sebenarnya.
Ya kan, karena semua unsur ini kan terlibat dari deputi sampai ke tingkatan asisten ya.
Asisten pribadi.
Asisten pribadi.
Saya pikir bahwa dari sebelum melakukan penyusunan itu memang sudah didesain untuk melakukan ini gitu loh.
Ya kan, oke, kemudian ada dana hibah sekian, kemudian diajukan ke DPR, oke ini lewat gitu kan.
Yang kemudian dimainkan gitu loh.
Sekian kemudian nanti diberikan dengan KONI.
Saya pikir ini kemudian tidak pada saat itu pembicaraannya.
Tetapi sudah lama.
Karena kan ini KONI juga terlibat dari aktor-aktornya.
Makanya saya berpikir bahwa korupsi ini sangat sistematis gitu loh.
Sudah didesain sejak proses perencanaannya.
Makanya ketika OTT ini terjadi, pengembangan kasusnya kan ke proses perencanaan.
Kalau dalam hal ini ada dua yang kemudian bisa dilihat secara administrasi.
Kemudian standar pengendalian internal.
Standar pengendalian internal adalah mengenai kewenangan dari Menpora itu sendiri.
Bahwa dia terlibat di dalam apa istilahnya melakukan kewenangan yang di luar batas.
Kalau melanggar aturan tidak ada.
Tidak melanggar aturan kan gitu.
Karena kan proses-proses secara.
Secara mekanisme pengelolaan hibah sudah dilakukan gitu loh.
Jadi ada dua hal yang kemudian dilakukan polanya untuk kemudian meraup ini.
Apa namanya, pundi-pundi untuk kemudian kepentingan pribadi. Kalau
Kalau kepentingan kelompok tidak lah.
Bisa jadi betul juga ya.
Karena ini kan apa namanya, dugaan korupsi dana hibah menerima komitmen fee itu kan tidak terjadi untuk di.
Satu tahun kemarin saja, di tahun anggaran 2018 saja.
Tapi kan dijelaskan oleh KPK ada dua gelombang di situ ya.
Dari pemberian dana hibah 2014-2018, kemudian ada juga gelombang yang kedua 2016.
Artinya di sini mungkin kita patut mempertanyakan juga bagaimana peran dari sistem pengendalian atau pengawasan internal di Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Kenapa misalnya bisa
Separah ini begitu ya.
dari sisi jumlah anggaran
Dari sisi jumlah anggarannya juga cukup fantastis.
Baik, Mbak Yani, kalau kemudian tadi Anda katakan dana hibah ini memang tidak transparan, begitu, tidak akuntabel.
Untuk kemudian proses ini sejak awal, mana yang kemudian betul betul diterima, mana yang tidak.
Artinya kan ini menjadi apa ya, menjadi pembicaraan antar yang diberikan hibah dengan yang meminta hibah begitu.
Sebenarnya kalau bicara soal pengawasan ini kan di tingkatan internal dan tingkatan eksternal.
Internal itu adalah di penyelenggara.
Pemerintahannya, yaitu di pemerintahan Jokowi gitu kan.
Bagaimana kemudian Bapak Presiden memberikan membuat sistem kontrol ke semua kementerian lembaga.
Kan ada kemudian lembaga lembaga yang ditunjuk untuk melakukan pengawasan itu.
Kementerian Keuangan seharusnya menjadi leading untuk melakukan pengawasan itu.
3 bulan sekali atau 6 bulan sekali meminta kemudian implementasi atau penyerapan dari anggaran itu.
Dari sisi pemerintahan, sisi lainnya adalah DPR.
DPR kan sebagai lembaga yang memiliki fungsi pengawasan.
Bagaimana kemudian mengontrol penyerapan dari anggaran ini.
Kan ada apa ya, laporan-laporan persemesteran yang kemudian di.
Itu yang seharusnya kemudian mekanisme internal itu ya?
Karena kan sudah jelas bahwa oh ini ada dana berdasarkan fungsinya.
Sedangkan ini di luar dari tiga hal itu.
Yaitu apa? Ada dana hibah.
Ada bantuan sosial.
Dana hibah jelas kemudian rentan itu dimanfaatkan oleh elit.
Itu yang kemudian menjadi kunci untuk dilakukan pengawasan.
Tetapi kalau setiap tahunnya kemudian ini selalu muncul, selalu muncul, tetapi tidak ada sistem pengawasannya.
Itu yang kemudian akhirnya.
Nah, yang kedua adalah yang perlu difikirkan pemerintah gitu saat ini kan periode terbaru.
Ya seyogyanya aja bantuan apa, bukan bantuan.
Hibah ini dihilangkan.
Oke, oke, nanti kita bahas kenapa harus dihilangkan.
Reform anggarannya tadi ya. Reform anggaran ya. Tapi
Kita hibahkan dulu 2 menit, 3 menit untuk break.
Karena kita akan kembali lagi usai.
Jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita lanjutkan dialognya di segmen terakhir.
Saya ingin ke Mbak Almas kalau begitu.
Paling tidak sejak Kemenpora ini berdiri ada dua lah ya.
Dua menteri akhirnya menjadi tersangka kasus korupsi.
Artinya apakah kita bisa simpulkan bahwa Kemenpora ini menjadi salah satu pos kementerian yang juga rawan?
Dan juga perlu kita awasi sedemikian rupa.
Mengingat banyaknya dana atau mungkin anggaran anggaran yang bisa dimainkan menjadi sebuah bancakan.
Semua kementerian saya rasa pengawasannya perlu ditingkatkan ya.
Dan Kemenpora bukan satu-satunya kementerian di mana dua menterinya itu ditetapkan sebagai tersangka ketika mereka menjabat sebagai menteri aktif.
Ada juga misalnya di Kementerian Agama begitu ya. Agama misalnya ya.
Walaupun bukan menterinya, tapi di situ ada kasus korupsi yang.
Menyebut-nyebut begitu ya di dalam persidangan.
Menyebut-nyebut dugaan keterlibatan menterinya.
Jadi saya rasa kalau soal peningkatan pengawasan semua kementerian harus.
Dan terlebih lagi di kementerian-kementerian yang sudah ada kasusnya.
Baik itu di Kementerian Pemuda dan Olahraga, Kementerian Sosial juga.
Walaupun waktu itu kasusnya bukan di kementerian ya.
Kementerian Agama dan sebagainya.
Perlu ada peningkatan pengawasan dan terutama di pos-pos anggaran yang sudah jelas-jelas banyak korupsi di dalamnya.
Nah, kalau tadi Mbak Yani katakan lebih baik dana hibah itu dihapuskan saja.
Anda setuju tidak sih dengan itu?
Bukankah kemudian apa ya, untuk memperbaiki gitu ya, menambah kualitas dari sebuah kementerian.
Atau mungkin katakanlah Kemenpora di mana ada atlet yang harus dibina.
Tentu kan perlu ada dana dana tertentu.
Kalau kemudian harus dihapus, apakah Anda setuju atau kemudian bisa ada cara cara yang lain?
Begini, kita bisa melihat dari kalau misalnya dana hibah itu ada setiap tahun.
Kemudian penerimanya juga ada secara rutin begitu ya.
Misalnya KONI atau pihak yang lain.
Kenapa kemudian tidak dijadikan sebagai satu program dari Kementerian Pemuda dan Olahraga itu sendiri?
Ini kita tidak bicara Kemenpora saja sebenarnya kalau soal hibah dan bansos.
Karena problemnya juga di kementerian lain dan di pemerintah daerah khususnya.
Dan hibah dan bansos itu kan rawan juga untuk dipolitisasi.
Makanya kenapa kemudian menjadikan itu sebagai satu satuan yang anggaran yang bukan hibah namanya.
Atau ada pos anggaran tersendiri.
Menurut saya sangat urgent untuk kemudian meminimalisir pertama politisasinya, kemudian juga penyalahgunaannya.
Walaupun tidak menutup kemungkinan tetap akan ada potensi untuk disalahgunakan juga.
Mbak Yeni bagaimana, ada tambahan?
Soal dihapuskan, kenapa itu harus dihapuskan?
Tadi menurut Anda sejak awal kemudian harus di reform anggarannya atau bagaimana?
Ya karena kita tahu bahwa hibah ini kan ya boleh dibilang kan sarang lah.
Ini komoditas ini ya, komoditas.
Ya kan, komoditas atau sarang yang bisa dimanfaatkan oleh elit gitu kan.
Kita kan mengacu aja lah pada Undang-Undang Keuangan Negara.
Prinsip prinsip mengenai soal transparansi, akuntabilitas, efisiensi, efektivitas.
Kemudian berbicara pengelolaan anggaran yang berbasis kinerja.
Ini kan bicara adalah pengelolaan yang ada ukurannya.
Kalau kemudian mengeluarkan uang 100 M.
Outputnya apa, outcome-nya apa.
Kalau tadi disampaikan bahwa setiap tahun mengeluarkan itu ya sudah direncanakan saja gitu loh.
Sehingga ini yang tidak dijadikan apa salah satu yang dimanfaatkan oleh teman-teman gitu loh.
Teman-teman di birokrasi.
Itu yang kalau kemudian Bapak Presiden memiliki komitmen gitu kan.
Komitmen di dalam apa?
Membangun sistem pengelolaan keuangan yang transparan dan
Ya kan, terukur lah.
Nah, kalau di Kemenpora ini kan tentu ada banyak atlet begitu, uang binaan dan sebagainya.
Itu bagaimana sebetulnya mbak?
Untuk mengelola anggaran itu.
Ya itu bisa masuk di dalam program.
Kan tadi yang saya sampaikan ada untuk belanja program belanja berdasarkan program.
Ada berdasarkan fungsi.
Ada berdasarkan organisasi.
Nah, ini masuk saja di salah satu ini.
Itu bisa sebenarnya.
Tinggal menambahkan nomor rekening.
Kan itu kan by nomor rekening.
Program itu akan mengikuti nomor rekening dalam mata anggaran gitu loh.
Nah, itu yang kemudian difikirkan oleh siapa?
Kalau mau meminimalisir potensi-potensi korupsi di kementerian lembaga, ya mereform juga mata anggarannya.
Jangan kemudian mata anggarannya ini memberikan ruang yang sebesar besarnya untuk kemudian dikorupsi.
Karena potensial sekali.
Potensial sekali gitu loh.
Jadi kita
Kita tidak memberikan ruang yang terlalu lebih lah kepada teman-teman di birokrat gitu loh.
Karena kita tahu bahwa kalau kita bicara soal revolusi mental pada saat ini memang harus perlu ditekankan gitu loh.
Dalam hal ini apa?
Bicara soal proses pengelolaan keuangan negara.
Langkah untuk meminimalisir.
Silahkan Mbak Almas bagaimana? Ada tambahan?
Ya, kalau soal itu ya lagi-lagi ya kami sangat setuju ya.
Kalau misalnya dana hibah ini kemudian diubah atau direform ke depannya.
Tidak lagi ada di pos dana hibah karena itu tadi.
Kadang-kadang anggarannya juga sangat besar ya.
Makanya kenapa apa namanya teman-teman juga sering melototin begitu ya.
Menjelang pemilu misalnya kan dana hibah dan bansos ini trennya seperti apa?
Kalau trennya naik dan sedangkan sudah banyak kasus korupsi sehubungan atau terkait dengan dana hibah dan bansos, ini kan menambah titik kerawanan itu tadi.
Dengan mereform apa namanya anggaran.
Kalau sekarang dana hibah tidak terukur bagaimana pencapaiannya, kemudian bagaimana akuntabilitasnya.
Harapan kita ke depan tidak ada lagi anggaran-anggaran yang kita susah nih mengukur bagaimana pencapaiannya, kemudian juga soal akuntabilitasnya.
Jadi lebih ke depan juga lebih jelas begitu ya.
Apalagi sebetulnya Kemenpora ini kan tentu membina atlet-atlet.
Menciptakan prestasi yang selama ini mungkin bangsa Indonesia haus sekali begitu ya dengan prestasi.
Mbak Almas, kalau kemudian ada praktek praktek korupsi begini,
Tentu yang rugi pasti adalah pembinaan atletnya, kualitasnya, atau bagaimana catatan ICW?
Ini kerugiannya bukan hanya soal kerugian negara ya.
Saya sangat sangat, mungkin kita semua di sini sangat bangga begitu ya.
Bagaimana berprestasinya atlet-atlet kita di pertandingan-pertandingan olahraga kemarin gitu ya.
Tapi bisa kita bayangkan kalau misalnya puluhan miliar atau belasan miliar uang atau anggaran Kemenpora ini tidak dikorupsi.
Mungkin prestasi kita atau support kita terhadap atlet-atlet kita bisa lebih dari sekarang.
Mungkin prestasinya bisa lebih gemilang gitu ya dibandingkan dengan yang sekarang.
Jadi kerugiannya ya tidak hanya negara yang dirugikan dengan kerugian negara yang ditimbulkan oleh kasus korupsi ini.
Tapi juga atlet-atletnya itu sendiri.
Termasuk pencapaian-pencapaian kita di bidang olahraga.
Dan memang Kementerian Pemuda dan Olahraga adalah pihak yang paling bertanggung jawab untuk memberikan support itu.
Cuma mungkin perlu dipikirkan bagaimana desain ke depannya agar kemudian anggaran yang sudah bagus ini.
Anggaran yang sudah besar ini untuk kemudian memberikan support pelatihan dan segala macam untuk atlet tidak semakin disalahgunakan untuk kepentingan-kepentingan.
Oke, baik. Terakhir Mbak Yeni.
Perlu diberikan desain ke depannya selain menghapus tadi Anda katakan ya.
Buat program baru lagi tadi itu ya, untuk desain anggaran anggaran di Kemenpora ini.
Sebenarnya kalau di programnya Kementerian olahraga ini sudah bagus ya.
kalau saya melihat di programnya
Mata anggarannya pembinaan, kemudian peningkatan kualitas atlet, pemberian bantuan dan sebagainya.
Hanya saja sasarannya yang kemudian yang harus diperluas.
Kalau duitnya kemudian apa daripada kemudian masukkan ke bansos atau hibah, masukkan ke program ini, sasarannya akan lebih.
Lebih jelas ya begitu.
Banyak begitu loh.
Kan? Kemudian ya itu tadi.
Karena kan sebenarnya tidak perlu kemudian menambah pos baru.
Tetapi kemudian memasukkan Ke yang sudah.
Anggaran itu yang sudah ada.
Yang sudah ada itu sudah bagus gitu loh.
Dalam pembinaan, kemudian dalam apa namanya mengidentifikasi ke daerah-daerah dan sebagainya.
Ini yang kemudian yang perlu difikirkan adalah bagaimana kemudian memberikan support kepada daerah.
Gitu loh Menpora ini.
Duitnya kan sedikit kalau ke daerah.
Dalam bentuk dekonsentrasi dan tugas pembantuan.
Ini yang kemudian bisa disalurkan di situ.
Padahal banyak yang potensial di daerah.
Kan ada dalam mata anggarannya dikonsentrasi dan tugas pembantuan.
Masukkan saja kerjasamanya dengan dinas pendidikan atau dengan apa, kemudian masuk.
Termasuk bisa dengan organisasi olahraga juga?
Seperti misalnya KONI atau yang lain.
Kan masukkan program di situ.
Artinya ini perlu dievaluasi sebetulnya ya keberadaan dari dana hibah dan juga penyalurannya ini.
Mudah-mudahan apa yang kasus yang terjadi di Kemenpora ini menjadi pembelajaran ya.
Dan tentu kita akan soroti bersama.
Dan paling tidak kita masih bisa berharap bahwa.
Ini tidak lagi kemudian terjadi di kemudian hari begitu.
tidak hanya di tubuh kemenpora tapi juga di kementerian kementerian yang lain
Terima kasih banyak Mbak Almas.
Terima kasih banyak Mbak Eni sudah hadir.
Kita menarik sekali diskusinya, tapi kita harus sudahi dulu.
Terima kasih sudah hadir di layar demokrasi malam hari.
Dan kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, tetap bersama kami.